Kalau ngadepin preman, jangan takut.
Biar lu gesit jadi satpam perumahan.
Lu kudu kurusin badan.
Itu dia, Din.
Susah. Udah segala cara gue coba.
Lu kan pernah jadi satpam.
Itu dia. Yang kemarin kan gue jadi satpam perusahaan.
Nah, yang ntar ini nih, gue jadi satpam perumahan.
Sama aja, kuncinya disiplin, itu doang.
Maaf, Bos, saya terlambat.
Tentu tidak, Bos.
Diri yang tegap.
Jalan di tempat.
Langkah tegap, maju.
Kiri, kanan, kiri, kanan.

Disiplin itu bisa mulai dari baris berbaris, Det.
Kalau yang kayak gitu sih gue udah khatam, Din.
Gimana? Kamu jadi ngelamar kerja?
Jadi teh, makanya saya ke sini, saya mau buat surat lamaran kerjaan.
Mau minta kertas.
Yaudah, sebentar ya.
Pulpennya ada, Teh?
Ih, Amin, kenapa nggak tadi sekalian aja?
Amplop coklatnya ada.
jadi sebelum lo
kita harus berbicara
Jadi sebelum lo.
Kiri.
Kanan, kiri, kanan.
Kanan, kiri, kanan.
Udah, kamu tulis aja dulu lamarannya.
Nanti aku ambilin amplopnya.
Kalau bisa sekalian materainya juga ya, Teh.
Kenapa nggak sekalian aja kamu minta kerjaan juga sama saya?
Kalau ngadepin preman jangan takut.
Takut. Lo ha Kanan.
Kanan.
Jadi satpam perumahan.
Lu kudu kurusin badan.
Itu dia, Din.
Udah segala cara.
Tetep aja gue gak kurus.
Lihat tuh si Sapri.
Mau bimbingan skripsi di rumah saya.
Kalau kamu mau bimbingan skripsi, sebaiknya waktu saya ada di kampus aja.
Kenapa nggak bisa?
Bu, kata mahasiswi bapak, dia nggak punya waktu lagi.
Kalau dia nggak bimbingan sekarang, nanti bisa-bisa dia mengulang semester depan.
Suruh saja dia mengulang lagi.
Ini surat lamarannya udah jadi.
Udah nih, masukin.
Tolong dikirimin pakai jasa pengiriman barang Teh Ani.
Asal kamu sendiri yang ngirim ke sana ya.
Gak mau.
Kan kemarin lu tau sendiri.
Sampai dua kali lo turun ngedorong.
Lu naik angkot aja deh ya.
Yaudah gak apa-apa, Jak.
Ada apa sih, Pak?
Sudah telanjur datang ke sini.
Bilang saja bapak indah ada di rumah.
Bilang terus terang aja.
Terus kamu mau ke mana?
Ke rumah Pak Jalil, guru matematika.
Mau belajar bersama.
Bisa antar saya ke Jalan Keramat?
Ribu deh, Mas.
Kuat, jangankan ke keramat.
Ke Bali aja kuat.
Ya udah, mana helmnya?
Ntar sekalian lewat mampir pangkalan.
Saya pinjam punya teman saya.
Kamu udah di jalan.
Kok bisa ya?
Mahasiswi sekarang itu kerjaannya maksa-maksa dosen.
Kamu mau ke mana, Jak?
Nganterin penumpang ke Keramat.
Ntar lo dapet bagian.
Oh, ya udah atuh.
Ini pakai aja.
Tis, makasih ya.
Jangan lupa bagian saya ya, Jak.
Orang baik kayak lo mah rezekinya banyak.
Kata bapak saya juga begitu.
Nanti aku teleponin Mas Pur buat nganterin kamu ke biro jasa.
Kan udah buat ganti amplop, kertas, materai.
Sama ongkos kirim surat lamaran kamu.
Bisa anterin ke
Ini nggak, Bang? Oh.
Ini masuk ke dalam.
Dalam ini.
Ya, berapa, Bang?
udah nggak nunggu

Nih? Mau dianterin ke biro jasa pengiriman?
Ya, tunggu ya.
Ngojeknya sama teman saya aja ya.
Soalnya saya mau ngambil penumpang lain.
Tis, anterin Ani ke biro jasa pengiriman.
Potati nanti siang jangan lupa ya.
Sekarang aja saya udah lupa, Bu.
Masa sudah lupa?
Nanti siang itu kita kan mau sama sama pergi ke rumah Bu Keti.
Yang baru lahir anak pertama.
Soalnya barusan Bu Nur udah ingetin.
Yaudah, jangan lupa.
Nanti kalau ketemu emak kasih tau juga ya.
Iya, insya Allah.
Bu Nur ikut kan?
Bu Nur bahasanya kekinian banget.
Bantuin atuh, Kang.
Yang mau ngojek teh Kang Amin atau Neng Ani?